Petugas medis yang menangani korban gempa di Mamuju, Sulawesi Barat disebut beresiko tertular virus corona.
Tak hanya petugas medis, penduduk desa di Sulawesi Barat yang berkumpul di tempat pengungsian pun dapat tertular COVID-19.
Kurangnya pasokan makanan dan minuman serta kebutuhan sandang membuat mereka terpaksa berpindah ke kamp pengungsian.
Pihak berwenang mengaku telah melakukan berbagai cara untuk menangkal penyebaran virus corona di tempat pengungsian.
Yakni dengan memisahkan kelompok yang beresiko tertular COVID-19 dengan yang tidak.
Tak hanya potensi penularan COVID-19, kamp pengungsian yang kondisinya memprihatinkan juga menjadi kekhawatiran para pengungsi.
Salah satunya keluarga Abdul Rahim yang memiliki tiga bayi kembar.
Bayi bernama Nadira, Nadia, dan Nadipa ini harus pindah ke kamp pengungsian sejak kedua pulang.
Bayi bernama Nadira, Nadia, dan Nadipa ini harus pindah ke kamp pengungsian sejak rumah kedua orang tuanya porak-poranda akibat gempa yang terjadi Jumat dini hari lalu.
Kedua orang tua bayi kembar ini memanfaatkan rumah kebun di puncak gunung sebagai tempat pengungsian dengan kondisi.

10 bulan ini kerap harus tidur dalam kondisi kehujanan lantaran sebagian atap rumah kebun banyak yang bocor.
Terus selama di sini Pak, apa kendalanya? Khususnya harus merawat anak kembar ini begini.
Masih sangat susah ya, Pak.
Warga berharap pemerintah segera mendistribusikan bantuan agar mereka dapat bertahan hidup di lokasi pengungsian.
Yang masih serba kekurangan.